Jadi kita sekarang ini mau masuk ke desa tradisional di Wamena, namanya Desa Kurulu.
Di sini semuanya masih sangat ancient, tradisional dan dijaga seperti itu.
Ada banyak nanti ya.
Ya, banyak sekali. Ini kita nanti bisa lihat di sana ada tari perang namanya, dan tari perang ini akan kita lihat di atas sana itu ada kepala suku.
Jadi ceritanya adalah kepala suku itu akan melihat ke seluruh wilayah ini, ada pasukan dan ada musuh di sebelah sana. Ceritanya seperti itu.
Kita lihat lagi lebih jauh nanti di dalam ya.
Dahulu kala, rakyat asli Papua bertahan dengan saling berperang.
Perang bagi penduduk asli Papua bukan hanya
Tentang bertahan hidup, namun juga tentang kepercayaan.
Setelah pembangunan masuk ke bumi Cendrawasih, perlahan perang hanya menjadi simbol saja.
Bahkan berevolusi menjadi tarian.
Ini namanya tari perang.
Jadi biasanya kalau kita masuk ke desa tradisional seperti ini, itu ada penyambutan mereka buat tari perang seperti itu ya.
Tari Perang adalah salah satu tarian yang berasal dari Papua Barat.
Tarian ini melambangkan kepahlawanan dan kegagahan rakyat Papua.
Nah, tarian ini biasanya dibawakan oleh masyarakat pegunungan dan digelar ketika kepala suku memerintahkan untuk berperang.
Karena tarian ini dianggap mampu mengobarkan semangat.
Tari perang dari masyarakat Papua Barat ini mengarah pada karya seni pertunjukan periode prasejarah.
Masyarakat Papua hingga kini tetap menjaga dan melestarikan tarian ini selain sebagai penghormatan terhadap nenek moyang.
Juga sebagai harga diri sebuah suku.
Kalau pertama itu baru sakit.
Kalau mau kasih bolong baru sakit, kan sudah kebiasaan jadi.
Pertama kali bolonginnya pakai apa?
Pakai kayu khusus juga.
Oh, ada kayu khusus juga?
Kasih tajam dia baru kasih kikis sedikit, itu kasih.
Tembus baru kasih pada kayu.
Di dalam kampung penduduk asli Kurulu,
Dari dekat bagaimana keseharian penduduk di sini. Nah, kita lihat sih.
Para wanita dan anak-anak asik mempersiapkan tarian untuk kami.
Saya merasa begitu tertarik pada tarian mereka.
Bukan saja hanya tertarik.
Saya juga merasakan magisnya.
Di Papua, tarian memang bukan hanya sekedar budaya.
Tetapi juga ritual.
Nah, menari adalah cara mereka merayakan kebahagiaan dan berbicara dengan Sang Pencipta.
Memenang.
Hamba.
kami berbicara tentang kebahagiaan